Dentuman bom, roket, rudal tak asing lagi di telinga rakyat Palestina.
Hampir 100 tahun tanah ini dihancurkan, dirampas, dan diserang.
Inilah Palestina, satu-satunya negara di dunia yang hingga detik ini masih dijajah.
Awal Mei lalu, Israel mengusir paksa warga Palestina di Sheikh Jarrah, Yerusalem Timur.
Ini ketiga kalinya konflik antara Hamas dan Israel memanas.
Israel berdalih menyerang teroris, Hamas mengaku menyerang pencuri lahan.
Bentrokan susulan terjadi antara polisi Israel dan warga Palestina di kompleks Masjid Al-Aqsa pada 10 hari terakhir Ramadan.
Massa melemparkan batu dan polisi membalasnya dengan granat.
Hamas mengultimatum Israel untuk menarik tentaranya dari wilayah Sheikh Jarrah.
rumah kami telah ditakjub karena atrofisi israel dan penyerangan mereka
Their crimes, our beloved sons and daughters are being slaughtered by the Israeli.
This is what left for us Palestinians. It's not our option to fight.
It is compulsory.
On us. The international community was weak to
Pressurize and push the Israelis to the terms. And so.
We are left with only one option, that is to resist.
Israel Defense Force atau Pasukan Pertahanan.

Sekitar 4.000 roket Hamas.
Dengan serangan misil.
Yes, of course we realize.
It, but what do you expect us to do? When
Palestinians start shooting rockets and missiles into Israel.
And they are targeting
Civilians. We are
Targeting terrorists. Now, it is very unfortunate.
Those terrorists are hiding like
Cowards behind civilians.
Salah satu warga Palestina di Tepi Barat menggambarkan.
Suasana konflik ini.
perjuangan yang terjadi di luar negara
Diwawancarai CNN Internasional Mei.
Lalu. This is ethnic cleansing.
If you want to call it a civil war.
ini adalah penyelamat etnis
jika anda ingin menyebutnya perjuangan sivil

To take over the homes of Palestinians and kill them. They
Just stabbed.
Man who was working in Holot settlement.
Near Jaffa with 25

dia dijerang dua puluh lima kali
25 times.
Tak hanya permukiman warga Palestina,
Serangan udara Israel yang intens juga meruntuhkan Menara Al-Jalla Gaza 15 Mei 2022.
Di gedung itu ada kantor media Associated Press dan Al Jazeera.
We targeted this building because it hosted
Bahwa Hamas memiliki aset di gedung tersebut.
Menurut Gary, AP sudah berkantor di gedung tersebut selama 15 tahun terakhir.
Kurang dari sepekan setelah serangan Al-Jalla dan setelah mendapat tekanan internasional.
Pemerintah Israel dan kelompok Hamas sepakat melakukan gencatan senjata.
Dalam kurun waktu 11 hari, lebih dari 250 warga Palestina dan 11 warga Israel tewas.
Namun beberapa jam setelah gencatan senjata,
Konflik Hamas Israel kembali memanas.
Serangan susulan kembali terjadi di Masjid Al-Aqsa.
Militer Israel menyatakan akan memperluas serangannya.
Dan menjatuhkan bom-bom di Khan Yunis, Gaza Selatan.
Kembali ke tahun 1517, saat itu.
Palestina adalah bagian dari wilayah Kesultanan Utsmaniyah.
Di tanah itu, Muslim, Kristiani, dan Yahudi hidup berdampingan dengan damai.
Namun, kedamaian itu mulai terusik.
Saat gerakan politik Zionis mulai terbentuk akhir abad ke-19 di Eropa.
Zionis berniat mendirikan negara untuk kaum Yahudi di tanah Palestina.
Bagaimana Israel mendapatkan tanah rakyat Palestina.
Itu karena ketika Inggris mau keluar sebagai penjajah.
Itu yang kemudian memfasilitasi mereka-mereka.
Yang keturunan Yahudi dari negara di Eropa.
Untuk datang dan kemudian mendirikan negara yang namanya Israel.
Dalam Perang Dunia ke-1, Kesultanan Utsmaniyah terlibat perang dengan Inggris.
2 November 1917 melalui Deklarasi Balfour.
Inggris menyatakan mendukung keinginan Zionis.
Setelah Inggris menguasai Palestina, keran imigrasi Yahudi dibuka lebar-lebar.
Tahun 1937, percikan konflik warga Yahudi dan warga Palestina mulai membara.
Inggris cuci tangan atas kekacauan yang terjadi dan menyerahkan masalah Palestina ke PBB.
November 1947, PBB membuka voting untuk membagi wilayah Palestina.
Tiga negara setuju, 13 negara yang mayoritas negara Islam menolak.
Dan 10 negara lainnya abstain.
Akhirnya, PBB membagi tanah Palestina menjadi dua bagian.
Di dalamnya ada tempat suci tiga agama, tembok ratapan,
Katedral Santo James, Gereja Makam Kudus, dan Masjid Al-Aqsa.
Mei 1948, Zionis mendeklarasikan negara Israel.
Bagi rakyat Palestina, hari itu adalah hari Nakba atau hari kehancuran.
Warga Palestina terusir dari tanah airnya sendiri.
Tahun 1967, Perang Enam Hari terjadi antara Israel dan koalisi negara-negara Arab.
Hingga kini, pendudukan Israel atas wilayah Palestina masih berlangsung.
Nah, ini yang kemudian sekarang berlanjut terus.
Yang tadinya wilayah Palestina itu sangat luas, katakanlah begitu.
Terus kemudian perlahan-lahan diambil oleh.
Pemerintah Israel ataupun warga Israel.
Konflik Palestina Israel tak lepas dari campur tangan negara-negara pendukung dan komunitas internasional.
Terutama Amerika Serikat yang merupakan negara pertama yang mengakui Israel.
Pertanyaannya adalah, mengapa konflik ini tak kunjung berakhir?
Amerika Serikat merupakan faktor kunci.
Di mana penyelesaian damai yang ada di Timur Tengah.
Cuman permasalahannya memang di Amerika Serikat itu ada lobi Yahudi.
Yang berdiri tahun 1964. Tahun 1994, Palestina resmi.
Yaitu pemimpin PLO.
yang berasal dari faksi.
Faksi Fatah merupakan representasi Palestina di panggung internasional dan menguasai wilayah Tepi Barat.
Selain Fatah, ada faksi Harokat Al-Muqawwamah Al-Islamiyah atau Hamas.
Saat ini, pemimpin tertinggi Hamas adalah Ismail Haniyeh.
Dua faksi besar Palestina, Fatah dan Hamas, punya asa yang sama, kemerdekaan Palestina.
Namun, jalan yang mereka tempuh berbeda.
لذا أنا أقول لا يوجد هناك خلاف على المبادئ الوطنية إطلاقا. ربما هناك أيديولوجيات.
فكرية ترتبط بها حركة.
حماس، أجندات خاصة لها. Maybe we and Fatah in particular are like water and oil. We do not mix. We are having different opinions, different.
Political programs, okay? But the destiny of us that we are in the same cup. And
That cup is called Palestine.
Ideologi yang berseberangan inilah yang kerap dimanfaatkan Israel.
People of Gaza are victims.
They are victims of their own leadership.
They are not victims of Israel.
Israel is not controlling the Gaza.
Strip. The Gaza Strip is controlled by Hamas.
So people of Gaza, the way we look at it, they are victims, of course.
They suffer because of their leadership. They
Because of their corrupt.
And extremist leadership.
Faksi Fatah dan Hamas memang terlibat konflik internal.
Sudah hampir 15 tahun Palestina tidak menggelar pemilu.
Pemilu yang seharusnya dilaksanakan Mei tahun ini terpaksa diundur Presiden Mahmud Abbas.
Main reason was that they were afraid that Hamas will have a very good gains and success in the election.
And might also
Overtake the West Bank when the Palestinian Authority is in charge.
So we in Israel, we are facing the Palestinian.
Authority, where the Palestinian Authority is actually controlling only the West Bank.
Last election were in 2000.

15 years that they didn't.
Konflik internal juga melanda Israel.
Selama 12 tahun terakhir, Benjamin Netanyahu menjabat sebagai Perdana Menteri Israel.
Juni lalu ia kalah satu suara dalam voting di parlemen.
Perdana Menteri baru Naftali Bennett dikenal anti-Palestina.
Ia menilai pembentukan negara Palestina merupakan tindakan bunuh diri Israel.
ربما هذه الحكومة لن تكون أفضل من الحكومات السابقة، هي.
حكومة يمين تطرف لها حساباتها الخاصة.
يبقى الأمر متروك لما ستقدم عليه هذه الحكومة مستقبلا نحو السلام.
Pemerintahan baru di Israel, apakah masa depan Palestina akan semakin baik atau enggak?
Karena satu, kalau kita lihat Perdana Menterinya, terus terang dia adalah kanan sekali.
Tetapi kalau kita lihat koalisinya, banyak sekali partai-partai termasuk partai Arab.
Apakah koalisi ini akan dapat memainkan perannya sehingga meng-encourage atau bisa berkontribusi terhadap
Kelanjutan dari negosiasi antara Palestina dan Israel.
Amerika Serikat punya peran penting dalam konflik Palestina-Israel.
Amerika Serikat merupakan faktor kunci di mana penyelesaian damai yang ada di Timur Tengah.
Nah, cuman permasalahannya memang.
Di Amerika Serikat itu ada lobi Yahudi yang tentu mereka akan meminta siapa pun pemerintah Amerika Serikat.
Apakah dari Partai Republik atau Demokrat, untuk selalu melindungi Israel.
Tahun 2017 lalu, Presiden Donald Trump mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Trump memindahkan kantor kedutaan Amerika Serikat dari Tel Aviv ke Yerusalem.
Sebelum lengser, Trump menginisiasi Abraham Accord.
Melalui perjanjian ini, empat negara yaitu Uni Emirat Arab, Sudan, Bahrain, dan Maroko sepakat melakukan normalisasi hubungan dengan Israel.
Amerika Serikat merupakan negara pertama yang mengakui kemerdekaan Israel.
Dukungan moral Amerika Serikat terhadap Israel tak pernah berhenti.
Mulai dari dukungan militer hingga kebijakan politik luar negeri yang menguntungkan Israel.
Hingga tahun 2028 nanti, Israel akan menerima bantuan militer senilai 38 miliar dolar Amerika atau sekitar 546 triliun rupiah.
Bagi Palestina, pengakuan Yerusalem sebagai ibu kota Israel merupakan sejarah terburuk keterlibatan Amerika Serikat.
dan kejadian mereka adalah kebenaran
ترامب الذي اعتدى على القدس.
خطوات سيئة جدا وخاطئة بالمفهوم.
السياسي والقانون الدولي وقطع مساعدات.
وعن مؤسسات أممية.
dan memisahkan bantuan dari pemerintah umum
ولذلك ذهب.
الجحيم.
Lantas, bagaimana Amerika Serikat di bawah kepemimpinan Joe Biden?
Ketika Israel mulai menyerang Palestina Mei lalu, butuh waktu 8 hari sebelum Biden mendukung gencatan senjata.
Di tengah gencatan senjata,
Biden mengirim Menteri Luar Negeri Amerika Serikat Antony Blinken.
Untuk menemui mantan Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu.
Presiden Mesir Abdel Fattah el-Sisi.
Dan Raja Yordania Abdullah.
I'm here to underscore the commitment of the United States.
To rebuilding a relationship with the Palestinian Authority and with the Palestinian people.
Campur tangan komunitas internasional diharapkan mampu.
Mewujudkan perdamaian antara Palestina dan Israel.
Walaupun banyak negara termasuk Indonesia sudah mengakui Palestina sebagai negara.
Tapi kalau misalnya Amerika Serikat dan negara-negara besar lainnya tidak mengakui Palestina,
Maka tidak dianggap Palestina itu ada.
Israel sendiri mengklaim mereka menginginkan perdamaian.
mulai dari perjanjian oslo seribu sembilan ratus empat puluh
Dan Camp David.
2005-2006. He was hosting the discussions in Camp David.
Of 2000, and he said
Afterwards in a very clear terms that it was.
Yasser Arafat, who rejected all compromises.
And therefore it was not possible to reach a lasting, a permanent solution to the conflict. We went again.
Again, with another prime minister, with Ehud Olmert.
Trying again, putting maps.
Palestina mempertanyakan perdamaian apa yang dimaksud Israel.
Perdamaian adalah pengakuan kemerdekaan Palestina.
Yang hingga hari ini belum tercapai.
Selain itu, bukanlah perdamaian.
نريده هو أن نحصل على كامل.
الحقوق الوطنية.
عاصمتها القدس. Beberapa pihak berusaha melihat ini sebagai isu agama, which is the
It's not the case. Karena
Adalah isu kemanusiaan, ini adalah isu keadilan. Inilah.
Tembok yang dibangun Israel untuk mengungkung hak dan
Kebebasan hidup warga Palestina. Tembok setinggi 7 hingga 8
Membungkus wilayah tepi barat dengan panjang.
pihak berusaha melihat ini sebagai isu agama which is not the case
Memisahkan warga Palestina satu sama lain. Akses udara, darat, dan laut ditutup.
Palestinians live free? Can they say they're Palestinian without being chased down by settlers shooting at
akses udara darat dan laut ditutup
Selama 70 tahun terakhir.
Bahkan sejak sebelum Israel mendeklarasikan negaranya tahun 1997.
Wilayah kependudukan Israel di Palestina semakin meluas.
Seiring dengan itu, populasi warga Palestina di tanahnya sendiri semakin terkikis.
Kini sekitar 700 ribu warga Yahudi menempati 250 wilayah kependudukan.
Di wilayah Tepi Barat dan Yerusalem Timur.
Ini semua adalah wilayah kependudukan yang ilegal menurut hukum internasional.
Dan inilah Gaza, tanah seluas 300 km persegi.
yang dihuni kurangnya
ketika perang tersebut menyerang
lebih dari dua juta penduduk
Hampir setengah dari penduduk Gaza hidup dari mengandalkan bantuan kemanusiaan internasional.
Upaya perdamaian terus dijajaki.
Namun hingga kini belum ada titik terang.
Before you ask us to make any peaceful solutions or to make
To move towards the diplomacy that we all do want to see. We want to be free.
We want equality and justice. Make sure the leader
That are shaking hands aren't also making commands to break our bones.
Selain jalur diplomasi, upaya lainnya adalah aksi boikot.
Tahun 2005, gerakan Boycott, Divestment and Sanction dideklarasikan di Palestina.
Aksi boikot ini adalah salah satu strategi menghadapi politik apartheid Israel pada Palestina.
Co-founder BDS Movement Omar Barghouti menyatakan,
Gerakan BDS menyasar perusahaan mana pun yang berkontribusi kepada praktek penjajahan Israel terhadap Palestina.
In the Palestinian case, we target institutions, not individuals.
So BDS is based on complicity, not identity.
We target all companies involved in Israel.
Violations, not just Israeli.
Companies, Chinese companies, American, French, British, Dutch.
No matter what the identity of the company,
Don't care. If it is involved in Israel's apartheid and colonialism, we target.
bds pernah memboykot beberapa perusahaan yang dianggap mendukung penjajahan israel terhadap palestina
Boikot beberapa perusahaan yang dianggap mendukung penjajahan Israel terhadap Palestina.
Salah satunya memboikot perusahaan teknologi informasi asal Amerika Serikat Hewlett Packard.
Karena terlibat dalam penyediaan teknologi untuk militer Israel.
Silam ada kampanye pemboikotan terhadap perusahaan sepatu olahraga dari Jerman, Puma.
Pasalnya, Puma menjadi sponsor Asosiasi Sepak Bola Israel atau IFA, Israel Football Association.
Aksi boikot ini adalah upaya menekan Israel agar tunduk kepada hukum internasional dan prinsip HAM.
Mei lalu, BDS membuka perwakilannya di Indonesia.
Sejak dulu, kebijakan politik luar negeri Indonesia selalu mendukung kemerdekaan Palestina.
Mulai dari Forum OKI, keanggotaan tidak tetap Dewan Keamanan PBB tahun silam, hingga melalui gerakan non-blok.
Kegigihan Indonesia mendukung kemerdekaan Palestina tak lepas dari hutang sejarah.
Sejak kita merdeka,
Sebetulnya kan Indonesia ini.
Negara pertama itu 7 di antaranya negara Timur Tengah.
Dan yang pertama kali adalah Palestina.
Yang menyampaikan dalam buah pidato di Radio Berlin.
Kemudian disebarkan oleh koran Mesir ketika itu.
Juni 2021 dalam pertemuan luar biasa gerakan non-blok secara virtual.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mendesak negara-negara anggota GNB.
Untuk mencari solusi masalah Palestina.
Menurut Retno, ada tiga langkah penting yang perlu diambil.
Yaitu mendukung terwujudnya negosiasi damai yang didasarkan pada penyelesaian dua negara.
Mendukung status Palestina sebagai negara.
Dan mencegah terulangnya kebrutalan Israel.
Jangan pernah lupa core issue.
Dan jangan berpaling ke isu yang lain.
Core issue adalah pendudukan Israel atas Palestina.
Jadi kita harus ingat selama core issue itu belum diselesaikan melalui negosiasi.
Maka selamanya masalah itu akan muncul kembali.
Muncul kembali dan muncul kembali.
Dan ini core issue pendudukan ini perlu juga saya sampaikan karena begini.
Lagi-lagi, beberapa pihak berusaha melihat ini sebagai isu agama.
Karena persepsi yang salah bahwa ini adalah isu agama.
No, ini adalah isu kemanusiaan.
Ini adalah isu keadilan.
Amerika Serikat mengaku menghargai sikap Indonesia.
Saat Wakil Menteri Amerika Serikat Wendy S. Sherman berkunjung ke Indonesia.
Ia sempat menyinggung komitmen Indonesia terhadap Palestina.
Hingga detik ini, pendudukan Israel di Palestina masih terus berlangsung.
Warga Palestina di Sheikh Jarrah, Silwan, dan sejumlah kota lainnya.
Masih memperjuangkan hak atas rumah mereka yang ingin diambil alih Israel.
Rumah yang menurut hukum internasional berada di dalam kawasan pendudukan ilegal.
Di tepi barat Palestina.
Sedangkan di Gaza, warganya masih harus tinggal dalam blokade.